Kondisi Italia yang tertutup bagi pendatang yang ingin masuk maupun penduduk yang akan keluar tentu membuat warganya khawatir.
Dan sekarang kita coba konfirmasi dengan WNI yang ada di sana, sudah terhubung dengan Yani, Linda Yani.
Selamat sore Mbak Linda waktu Indonesia.
Ya, selamat pagi waktu Itali.
Ya, Mbak Linda, kita ingin mendapatkan suasana terkini sejak keputusan lockdown di Italia.
Bagaimana pantauan Anda di sejumlah titik, khususnya di pusat-pusat keramaian yang ada di Milan ya saat ini Anda berada?
Ya, semuanya sepi ya, tapi tetap aktivitas ya publik masih ada.
Bar-bar, restoran, supermarket tetap buka dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Dihimbau warga yang tidak berkepentingan untuk stay at home ya.
Di rumah, kecuali memang yang urgent sekali untuk kerja, untuk kesehatan boleh keluar.
Atau untuk kopi itu pun cuma 10 menit.
Luar seperti sekarang saya ada di luar sedang kopi di Cafe Vergnano.
Tapi saya pilih tempat di luar ya, kafeterianya ya, enggak yang di dalam gitu.
Karena lebih less risk dibanding harus stay di dalam.
Para pelayannya juga pakai.

Oke, Mbak Linda, saya ingin mendapatkan gambaran di sekitar Anda seperti apa saat ini.
Ada berapa orang yang ada di sana dan saat Anda berjalan menuju ke kafe tempat Anda ngopi saat ini,
Bagaimana di perjalanan menuju ke tempat itu, apakah kemudian memang tidak ada orang yang berkumpul?
Tidak karena memang itu salah satu.
Anjuran begitu.
Bagaimana? Apakah juga panik buying juga terjadi di sana kabarnya?
Ya, panic buying terjadi.
Especially hari-hari pertama diumumkan akan ditutup ya.
Dari awal juga waktu kita diliburkan satu minggu, nggak semuanya sih, beberapa diliburkan.
Kebetulan profesi saya guru TK, sekolah ditutup.
Jadi semua panik pada mengosongkan supermarket.

betul saya pribadi sih lebih prefer beli

Belanja online ya.
Jadi saya menghindari tempat-tempat yang banyak orang.
Pas saya dari rumah ke sini tadi sepi sih, sepi nggak biasanya.
Jadi orang-orang kelihatan emang takut ya.
Jadi mereka lebih prefer dan memang disarankan untuk tinggal di rumah.
Karena hari ini juga ada denda ya.
Misalnya dari kota Monza mau ke Milan itu nggak bisa. Dari.
Dari satu kelurahan ke kelurahan lain itu nggak bisa kecuali untuk kerja.
Itu pun harus ada surat pernyataan yang di.
kalau memang dia senilai untuk kerja
Sama polisi, memang dia ke Milan untuk kerja. Kalau tidak bisa kena denda yang sangat tinggi.
Mbak Linda, kalau kita bandingkan dengan Indonesia, preventive action dari antisipasi corona ini adalah di tempat-tempat publik, begitu juga ditempatkan hand sanitizer.
Ataupun juga ada pemberian masker secara gratis kepada warga.
Apakah kemudian langkah
Langkah ini juga diterapkan selain kemudian juga membatasi masyarakat untuk keluar rumah dan berkumpul begitu?
Pemerintah Italia sangat baik ya penanganannya.
Mereka juga sudah memberikan tes sekitar 30.000 tes ke penduduknya ya.
Walaupun hanya dengan simptom ya yang kecil maksudnya.
Jadi terus mereka juga mensuplai masker.
Di tempat-tempat umum seperti supermarket.
Ya, mereka menyediakan itu memang.
Ya, dan bagusnya juga pemerintah juga menyediakan tunjangan untuk para family yang terpaksa harus dirumahkan.
Dan mungkin harus membayar babysitter karena anak-anak dirumahkan juga gitu.
Dan kita sebagai guru juga dari segi pendidikan tetap memberikan video online untuk aktivitas dan pelajaran-pelajaran yang mereka bisa lakukan di rumah.
Terakhir Mbak Linda.
Bagaimana kemudian koordinasi atau komunikasi dengan teman teman WNI di sana?
Apakah kemudian ada hal-hal khusus yang disepakati untuk kemudian dikoordinasikan dengan pemerintah di Indonesia atau perwakilan pemerintah pusat di sana?
Atau bagaimana kemudian ini bisa dipastikan bahwa WNI aman?
Ya, hari ini juga ada pengumuman, tadi barusan saya baca, pihak KBRI juga menutup untuk pelayanan publik.
dan menurut saya
Mereka menyediakan nomor telepon untuk dihubungi seandainya ada warga negara Indonesia yang kena coronavirus.
Untuk sampai saat ini, alhamdulillah kita warga Indonesia semuanya sehat-sehat ya.
Tidak ada korban.
Dan sebagian besar memang ya di rumah.
Dirumahkan dalam arti bukannya dipecat ya.
Tapi tetap dibayar gitu.
Walaupun memang tadi pagi barusan saya dengar juga salah satu teman saya.
Benar-benar dipecat karena dia kerja di hotel.
Hotel kecil dan hotelnya ya 3 minggu buka tidak ada klien ya.
Ya bangkrut lah gitu.
Jadi ya ada sih kondisi yang seperti ini juga.
Tapi ya mudah-mudahan kondisinya menjadi lebih baik ya.
Karena ya secara rasional satu bulan, 3 minggu, satu bulan tidak ekonomi nggak jalan ya.
Risk untuk ditutup toko or hotel, restoran itu besar sekali ya. Oke. Besar sekali.
Terima kasih Linda Yani, WNI yang ada di Italia.